Saudara, cuaca di lokasi pencarian pesawat kargo Smart Air mulai membaik.
Pencarian dilanjutkan tim SAR gabungan menuju lokasi di Krayan Selatan, Nunukan, Kalimantan Utara.
Heli Caracal H225M TNI AU menuju lokasi pencarian jatuhnya pesawat perintis tipe Pilatus PC-6 Smart Air.
Dengan kode penerbangan PKSNE.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, TNI Polri, BPBD, dan relawan mulai menuju lokasi setelah BMKG merilis cuaca sudah membaik.
Adapun proses evakuasi korban nantinya akan dikirim ke Tarakan untuk langsung dibawa ke RSUD Yusuf SK.
Kita sambil menunggu perkembangan, ketika ada pertumbuhan awannya itu lebih banyak.
Walaupun awan kumulus seperti kemarin sore kejadiannya ya.
Jadi awan kumulus dengan ketinggian 1.500 feet ya.
Ini kalau banyak juga menyulitkan, apalagi pas di spot titik jatuhnya puing tersebut.
Ini adalah visual tim SAR gabungan darat.
Pimpinan Satuan Polsek Krayan Selatan bersama
Puluhan warga Binuang. Minggu pagi tadi, saudara, mereka kembali bergerak melakukan pencarian ke titik asal.
Hingga kini belum ada informasi terkait kondisi pilot dan mekanik pesawat. Komunikasi juga terputus karena tidak ada sinyal di kawasan.